Saya tidak pernah melakukan itu. Itu fitnah. Saya.
Mati. Saya rela mati.
Teki kasus pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon, Jawa Barat memasuki babak baru.
Dalam rilis kepolisian yang digelar minggu kemarin,
Polisi menyatakan DPO dalam kasus pembunuhan Vina hanya Peggy Setiawan.
Setelah kami melakukan penyidikan lebih mendalam.
Ternyata dua nama yang disebutkan selama ini itu hanya asal sebut.
Namun apabila nanti di kemudian hari muncul tersangka lagi, ya kami akan periksa.
Padahal sebelum Pegi ditangkap,
Polisi menyebut jumlah DPO dalam kasus pembunuhan Vina ada 3 nama.
Yaitu Peggy alias Perong, Andi, dan juga Dhani.
Berhasil ditangkap di Bandung, Jawa Barat 21 Mei 2000.
Sementara kuasa hukum Vina, Putri Maya Rumanti mempertanyakan
Penghapusan DPO kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Yang semula disebut tiga orang menjadi satu orang.
Polisi harus bisa menjelaskan siapa yang bertanggung jawab atas kematian Vina.
Jadi di dalam amar putusan ini sudah jelas.
Sebagai DPO yang harus.
Jadi pertanyaannya, siapa yang paling bertanggung jawab atas kematian Vina dan Eki?
Kalau dua DPO itu dihilangkan.
Kini publik pun menanti kebenaran fakta dan kasus pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon.
Dan keluarga korban pun menanti profesionalisme kinerja kepolisian.
Untuk mengungkap secara terang misteri kasus ini.
Tim Liputan, Kompas TV.
Polda Jawa Barat akan memanggil keluarga Pegi untuk pemeriksaan kasus pembunuhan Vina dan Eki, Saudara.
Keluarga Pegi Setiawan sempat mendapat surat pemanggilan untuk Lusiana, adik kandung Pegi.
Lusiana diminta memberikan keterangan sebagai saksi pada polisi pada Selasa 28 Mei esok.
Ada dua buah surat dari Polda Jawa Barat yang diterima di dua waktu berbeda.
Orang tua Pegi akan berkoordinasi dengan kuasa hukumnya terkait langkah proses hukum yang akan ditempuh.
Juga nggak ngerti, cuma dikasih ini aja. Katanya surat yang ini buat surat yang kemarin dikasih ke Ibu Yanti itu tidak valid, yang valid sekarang katanya. Pemeriksaan Pegi.
Pemeriksaan Peggy hari Selasa. Kapan Suratnya kapan datang? Suratnya tadi jam 6 sore. Kemarin. Ya, kemarin. Bersaksinya kapan? Bersaksinya hari Selasa. Di? Di Polda ngomongnya sih.
Sejak siang memeriksa otak pembunuhan Vina dan Eki, Pegi Setiawan alias Perong.
Kita akan pantau bagaimana pemeriksaan sore hari ini.
Ada jurnalis Kompas TV Ahmad Fadilah melaporkan langsung dari Polda Jawa Barat.
Bagaimana proses pemeriksaan Peggy hingga saat ini?
Apakah ada temuan baru dari hasil pemeriksaannya?
Ya, Ibrahim dan saudara, dapat saya laporkan bahwa sejak ditetapkannya Pegi Setiawan.
Alias Perong alias Robi Rawan sebagai tersangka utama.
Dalam kasus pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon ini, pihak kepolisian masih terus melakukan pemeriksaan lanjutan terhadap Peggy di gedung Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Jawa Barat.
Di mana pemeriksaan ini dilakukan untuk memenuhi ataupun melengkapi berkas pemeriksaan sebelum diajukan ke pengadilan.
Ibrahim, memang selain pemeriksaan ini untuk apa namanya.
Memenuhi atau melengkapi berkas pemeriksaan sebelum diserahkan ke pengadilan.
Pemeriksaannya juga untuk dilakukan sebagai upaya dari pihak kepolisian untuk menghadapi gugatan pra peradilan dari pihak Peggy.
Di mana yang Peggy bagi pihak pengacara ataupun keluarga Peggy tidak merasa bersalah.
Dikarenakan saat kejadian atau malam kejadian Peggy sedang berada di Bandung.
Memang hingga saat ini untuk update terkini hasil dari pemeriksaan belum ada laporan ataupun keterangan resmi dari pihak Polda Jawa Barat.
Di mana memang intinya pada kasus Vina dan Eki ini pihak kepolisian berjanji melakukan penanganan itu secara profesional dan transparan.
Fadil, lalu bagaimana dengan rencana pemeriksaan keluarga Pegi? Dilakukan kapan? Di Polda Jawa Barat atau di Cirebon?
Ibrahim, memang berdasarkan informasi yang kami terima di lapangan ataupun di Polda Jawa Barat bahwa Polda Jawa Barat terus melakukan upaya penyelesaian kasus Vina dan Eki ini secara terang benderang.
Di mana akan melakukan pemeriksaan sejumlah saksi untuk mengetahui peran dan keterangan dari saksi ini, di mana informasi yang diterima dari pihak pengacara keluarga.
Vina, bahwa Linda.
Sendiri akan melakukan pemeriksaan seharusnya hari ini, tapi berdasarkan hingga sore ini Linda pun belum kelihatan untuk dilakukan pemeriksaan.
Pemanggilan terhadap ibu kandung Pegi ini akan dilakukan di Polda Jawa Barat pada besok hari Selasa 28 Mei berdasarkan surat yang sudah diterima oleh pihak keluarga.
Merasa shock dengan kemarin dinyatakan bahwa Peggy adalah betul-betul tersangka.
Tadi juga izin ke saya untuk tidak berangkat.
Bu, saya izin ya, kepalanya masih pusing.
Alasan pihak kepolisian.
Sehingga pihak polisian memastikan bahwa dalam penanganan kasus Vina dan Eki ini tidak adanya salah tangkap.
Semua tersangka atau yang dia.
Sudah berdasarkan keterangan dan bukti.
Terima kasih Ahmad Fadila untuk laporan Anda langsung dari Polda Jawa Barat.